Kalau gue bisa jadi istri yang baik buat Nino.
Ya ampun, kamu pagi-pagi udah masak.
Tumben rajin banget sih, Sa.
Hari ini Al dan Andin ke tempat Nino.
Bukti apa yang sudah mereka dapatkan?
Kita sarapan yuk.
Aku udah siapin.
Nanti kita ke rumah Nino.
Kamu mau nggak?
Lo ngapain ke rumah Nino?
Barang-barangnya Elsa kan masih banyak.
Ngobrol sama Nino dan keluarganya juga.
Mungkin ada baiknya juga.
Aku juga gak bisa tenang.
Kalau di rumah aja.
Sementara Al dan Andin akan ke sana bawa bukti baru soal perbuatan Elsa.
Nanti kita ke rumah Nino sambil bawain bajunya Elsa ya.
Barangnya Elsa semua kita bawa.
Yuk kita makan dulu.
Mulai hari ini gue harus tunjukin.
Kalau gue bisa jadi istri yang baik buat Nino.
Ya ampun, kamu pagi-pagi udah masak.
Tumben rajin banget sih, Sa.
Aku mau bikinin sarapan buat mama sama Nino.
Karena kan selama ini mama terus yang masak.
Minta maaf kalau selama ini aku jadi menantu kurang baik buat mama.
Tapi aku janji aku akan berubah.
Mama lega sekali.
Ternyata masalah kemarin itu.
Ricky yang fitnah kamu.
Dan kamu gak benar-benar hianatin Nino.
Ya, mungkin ini pelajaran buat rumah tangga kalian berdua.
Ya, menurut Mama sebaiknya kalian juga harus ngerti kalau dalam rumah tangga itu selalu aja ada masalah.

Ini kalian berdua harus hadapi semua.
Saling terbuka, saling dukung, saling menyayangi, ya.
Apalagi kalian harus kuat, itu semua demi bayi di kandungan kamu, sayang.
Makasih ya, Ma, buat nasihatnya.
Mama lega sekali, Mama sayang sekali sama kamu ya.
Aku cuma kepikiran papa, Mas.
Kamu tenang ya.
Insya Allah semuanya akan baik-baik aja kok.
Kamu jangan kayak gini, kasihan si balon biru kalau kamu stres.
Dia pasti juga ikutan stres loh.
Oh ya, pas kamu tadi teleponan sama papa, gimana suara papa?
Papa terdengar baik-baik aja apa gimana?
Papa dan Mama bilang mereka akan berusaha untuk kuat deh.
Pastilah mereka khawatir itu pasti.
Tapi mereka janji kok. Mereka berusaha untuk kuat.
Sekalian aku juga mau ngasih foto yang kemarin.
Ma, ini udah semua barang-barang Elsa.
Udah, tadi aku udah masukin semuanya.
Tunggu dulu bentar.
Aku kabarin Elsa dulu ya, Pak ya.
Gimana, Ma? Enak gak bubur buatan
Bubur kamu tuh enak banget.

Deh, sayang. Kasih Ama. Kamu juga suka kan? Mau nambah? Nih, aku.
Ambilin ya, kamu makan yang banyak ya.
Koper kamu ke rumah Nino.
Mau jalan sekarang.
Perlu ke rumah papa ya.
Buat ambil koper. Soalnya.
Pa, ini aku kirim foto papa pas kita piknik sama Rena kemarin.
Apa pun yang terjadi, Papa harus kuat ya.
Papa juga sayang sekali sama kamu dan Rena.
Juga calon cucu papa dalam kandungan kamu.
Ren, nih tehnya.
Minumnya jangan buru-buru.
Oh iya, nanti mama jadinya mau aku anterin ke mana?
Karena kamu itu lagi libur, kita makan di restoran ya, Ren.
Boleh. Nanti ya. Alhamdulillah.
Ren, Mama pengen tanya nih.
Kamu tuh hubungannya sama Mbak Jen itu gimana sih?
Kalian tuh hubungannya udah lebih dari teman kan?
Mama apa sih, Ma?
Aku sama Jennifer itu cuma temenan, Ma. Nggak lebih.
Ya, Mama tuh pengen hubungan kamu sama Mbak Jen itu dilebih-lebihin dikit.
Mama kan pengen juga.
Itu kayak mamahnya bos kamu itu loh, Pak Aldebaran.
Punya menantu cantik, baik.
Mama pengen, Ren.
Udah deh, Ma, ya.
Alhamdulillah namanya jodoh ya.
Itu namanya jodoh, Ren.
Oh iya, nggak apa-apa. Kenapa ya, Jen?
Iya, saya mau tanya lagi, kamu hari ini ada acara nggak?
Kalau misalnya kita hari ini brunch dulu sama papa saya.
Tapi maaf ya sebelumnya.
Kamunya jadi repot.
Oh gitu ya.
Saya coba tanyain ke mama saya dulu ya.
Terima kasih banyak.
Ren, ada kabar apa dari Mbak Jen?
Kok tadi kayaknya kamu sebut-sebut nama mama gitu sih?
Ngajak ketemu ma.
Dia ngajak makan siang sama papanya.